Dengan Pak Kapolri, ya, karena memang.
Kita akan rencanakan sore ke sana.
Sudah tahu laporan seperti apa sih, Pak, ke Bapak?
Saya belum menerima laporan detail yang kilometer 58.
Tapi biasanya memang ketidaktaatan.
Dari para pengguna tol.
Biasanya mereka capek di pinggir.
Atau rest area, nunggu rest area atau setelah rest area.
Selaku komando daripada operasi ketupat ini.
Ditandai dengan waktu kami merencanakan.
Bahkan one way, kontraflow dan sebagainya itu.
Dan saya yakin kalau nanti ada kecelakaan,
Ya, kita ini naas ya, tapi justru menjadi pelajaran kita.
Dan kita bisa ekspos pada masyarakat.
Apabila tidak disiplin, itulah resikonya.
Dan saya turut prihatin atas kecelakaan itu.
Insya Allah kita bisa mengatasi zero accident ya.
Tapi memang dengan adanya yang mudik 193 juta.
Tidak mudah untuk mengendalikan secara detail.